Habis telepon siapa?
Ini Pak, saya habis telepon keluarga saya, Pak.
Itu masuk akal, Pak.
Karena kan memang sebelumnya.
Pernah ada kejadian.
Balikin Elsa penjara.
Tolong jaga baik-baik.
Baik, Pak. Kami pasti akan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk menjaga keselamatan Jessica.
Dan seluruh pasien di sini.
Ya udah, makasih kalau gitu ya.
Oke Pak Al, saya rasa hari ini meetingnya sudah cukup.
Kita lanjut besok pagi lagi.
Masih banyak hal yang harus kita bicarakan.
Tapi hari ini saya ada meeting di tempat lain.
Oke, baik, Pak ini.
Terima kasih banyak atas waktunya ya.
Saya langsung balik ke kantor ya.
Ya, silakan, Pak.
sampai ketemu di meeting selanjutnya ya pak
Kasian juga kalau gue pulangnya telat.
Gue langsung pulang aja deh.
Nggak usah balik ke kantor.
Nanti sisa kerjaan bisa gue selesaiin di rumah.
Gimana kerjaan di sana?
Spesifikasi bangunan dari PT Sentosa Jaya.
Sudah sesuai dengan yang kita mau, Pak.
Progresnya terus maju, Pak.
Saya juga barusan selesai dengan Pak.
Kamu sekarang bisa balik ke kantor. Sama ini, kamu udah hubungin kantor
Tapi untuk update-nya.
Belum ada kabar lagi, Pak, dari kepolisian.
Saya tuh sedikit curiga, Ren.
Dulu kan pernah ada penyadap di rumah saya.
Saya curiga ada penyadap lagi dipasang di rumah saya.
Kalaupun tidak ada penyadap.
Ada yang memberikan informasi keluar.
Kalau memang waktu itu mama saya memanggil tukang vakum.
Itu masuk akal, Pak.
Karena kan memang sebelumnya.
Pernah ada kejadian.
Ada mata patah di rumah bapak, Pak.
Dan kita harus cari tahu siapa itu, Pak.
Ya, mungkin sebaiknya.
Bapak tidak mudah percaya.
Sama siapa pun, Pak.
Yaudah kalau gitu kamu pulang aja deh ke rumah.
Nggak usah balik ke kantor.
Nanti semua pekerjaan kantor saya.
Saya selesaikan di rumah.
Kalau kamu mau laporan.
Kirim ke email saya aja ya. Baik, Pak. Hati-hati di jalan, Pak. Kamu juga hati-hati. Bagus. Habis telepon siapa? Ini Pak, saya habis telepon keluarga saya, Pak. Iya, Pak. Itu masuk akal, Pak. Karena kan memang sebelumnya